Hujan deras sejak Sabtu sore serta buruknya drainase.
Mengakibatkan Jalan Bayangkara di Kecamatan Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Sabtu malam terendam banjir.
Ketinggian air mencapai sekitar 40 cm.
Tidak sedikit pengendara motor yang nekat menerobos banjir.
Mengakibatkan kendaraannya mogok.
Sejumlah pengendara juga memutar kendaraannya mencari jalan alternatif.
Air juga meluap memasuki permukiman di sekitar lokasi banjir.
Hujan deras yang mengguyur Kota Tangerang sejak Sabtu sore.
Juga menyebabkan 13 titik lokasi dilanda banjir.
Salah satunya banjir memutus akses jalan.
Serpong Pondok Aren hingga perumahan Villa Mutiara Serpong Utara.
Banjir setinggi 30 hingga 100 cm ini.
Merendam puluhan pertokoan di area pinggir jalan raya.
Serta meredam ratusan rumah di perumahan Villa Mutiara Serpong Utara.
Kendaraan milik warga yang belum sempat diamankan oleh pemiliknya.
Juga tak luput dari banjir.
Petugas BPBD yang datang ke lokasi banjir.
Membantu mengevakuasi warga dengan menggunakan perahu karet.
Untuk dibawa ke tempat yang lebih aman.
Tangerang Selatan terdapat kurang lebih 13 titik lokasi banjir.
Perumahan Villa Mutiara ini ketinggian rata-rata.
Dan titik terdalam sampai dengan 100 cm.
Dengan dampaknya itu merendam ratusan rumah.
Selain hujan deras, banjir yang menggenangi permukiman warga.
Juga disebabkan meluapnya anak Kali Angke.
Tim Liputan CNN Indonesia.